Kamu ya? Kamu kasih keponakan saya racun? Hmm? Ngaku? Iya. Astagfirullah, Bu. Saya tidak punya niat berbuat jahat seperti itu terhadap Neng ini. Yang ada juga saya mau nolongin, Bu. Tante.
Mas Hanif ini yang ngerawat Opi di sini. Dia nggak ngejahatin Opi sama sekali. Oh gitu. Maaf Pak.
Saya harus berterima kasih karena semua harta ke si tuyul Opi. Sering banget. Mau nggak mau.
Mesti kembaliin tuh anak ke rumah itu. Gue mesti cari si Opi, bawa dia pulang. Gue mesti cari di mana ya? Ah, ya udah. Bener deh. Loh, Neng Opi kenapa, Neng Opi? Nggak tahu, Pak. Kayaknya saya nggak enak badan deh.
Masya Allah. Pak, saya ke toilet dulu ya. Neng Opi, Neng Opi. Bu, mau ke mana, Bu? Dasar orang kaya. Deh, ayo aja. Lu kenapa mukanya? Kusut bener. Tahu nih, gue sedih mikirin bokap gue. Belum lagi gue mikirin Opi. Aduh, Lucky, maafin aku ya. Aku sebenarnya pengen banget bantuin kamu. Kamu kan tahu care banget sama Opi. Tapi sekarang
Pasti nggak dibolehin karena Nya lagi nggak ada di rumah. Nggak apa-apa kok. Nyak lu kenapa? Aku nggak mungkin kasih tahu yang sebenarnya sama Glenn dan Lucky. Soalnya nanti nyawanya Nya terancam. Enggak, Nya nggak apa-apa kok. Tapi Nya selalu dengerin Daddy, jadi aku harus dengerin Nya gitu. Hei, hei, kalian kan temennya Opi.
Gua. Pasti mau ngomelin gua lagi nih. Eh, lu. Maksud saya, kamu. Hah? Saya, Tan? Iya, kamu. Siapa lagi? Kamu kan yang paling dekat sama Opi. Nah, saya mau ngajak Opi pulang. Saya kesepian di rumah, nggak ada dia. Lagian sih, Tante, gimana sih? Hobi bener kayaknya ngusir si Opi. Udah tahu bakal kangen sama dia. Loh, saya nggak ngusir dia. Ya, saya memang punya
Sifat yang sedikit aneh. Saya kalau stres, saya suka darting, darah tinggi. Dan waktu itu ada sedikit salah paham, saya emosi dan saya marahin dia, terus Opinya yang pergi. Saya nggak ngusir dia.
Sekarang saya menyesal. Saya mau minta maaf, saya mau ngajak dia pulang. Karena saya kehilangan dia. Saya mau jemput dia pulang. Loh, kalian kok diem sih? Apa yang terjadi sama Opi? Hmm? Tante, harusnya Tante tanya dulu dong sama Opi. Dia tuh tinggal di mana, keadaan dia tuh kayak gimana. Tante tuh jahat banget sih. Tante tahu gak sih dia tidur di mana sekarang? Dia tuh nggak sekolah. Loh, nggak sekolah. Saya pikir dia pasti akan tinggal.
Sama kalian. Loh, nah terus Opi ada di mana sekarang? Ya ampun, kasihan banget tuh anak. Kalian nggak tahu dia di mana? Tolong kasih tahu. Tan. Ya kalau tante mau nyari Opi, dia di musola, Tan. Astaga, musola. Ampun. Kalian bisa tolong antar saya? Bisa ya? Ya udah mendingan.
Sekarang kalian anterin Tante Mary ya. Ah, nggak apa-apa. Aku di sini aja. Maaf ya, aku nggak bisa ikut soalnya Nyak pengen aku pulang sekarang. Sorry ya. Ya udah. Glenn. Yuk. Ya. Ya, bye. Ethan. Jadi anak tuyul itu tidur di sini. Kasihan juga tuh anak.
Musolanya. Mas Cepi di dalam. Kita masuk. Yuk. Neng Opi, kamu tuh masuk angin. Kamu belum makan ya? Emangnya kenapa sih Neng pergi dari rumah? Saya bukannya pergi dari rumah, tapi saya diusir sama tante saya. Gara-gara saya mecahin piringnya.
Masya Allah. Cuman gara-gara piring pecah, Neng diusir dari rumah. Jahat banget tuh orang. Opi. Oh, kamu ada di sini. Tidur di sini kamu ya? Tante teh sampai pusing nyari kamu ke mana-mana. Pulang.
Sama tante yuk. Dasar anak tuyul, masih takut ya sama gua. Opi nggak mau pulang. Ah, Opi, muka kamu itu teh pucat sekali ya. Eh, ini gara-gara kamu ya? Kamu kasih keponakan saya racun? Hmm? Ngaku? Iya. Astagfirullah, Bu.
Saya tidak punya niat berbuat jahat seperti itu terhadap Neng ini. Yang ada juga saya mau nolongin, Bu. Tante, Mas Hanif ini yang ngerawat Opi di sini. Dia nggak ngejahatin Opi.
Sekali. Oh gitu. Maaf Pak, saya harus berterima kasih karena Bapak sudah merawat keponakan.
Saya. Pulang sama Tante yuk. Opi, Tante juga minta maaf sama kamu ya. Tante kemarin kasar sekali sama kamu. Tante teh sering gitu, sering kasar. Pulang sama Tante yuk. Opi pulang sekarang ya. Kan Tante Merry udah gak marah lagi sama kamu. Iya, Pi. Lu lihat deh, lu sekarang aja lagi sakit kayak gini. Yang ada lu makin parah.
Sakitnya, ya kan? Teman-teman kamu benar tuh, Neng. Tante kamu kan juga sudah minta maaf. Ya udah, Opi mau pulang sekarang. Gitu dong. Pulang sama tante ya. Glenn, perasaan gue masih nggak enak sama Opi nih. Gue khawatir sama dia. Alah, lu aja masih kangen sama dia. Orang dia baik.
Baik aja kok tuh udah dijemput sama Tante Mary. Bukan. Lu nyadar gak sih? Tante Mary tuh kadang-kadang suka berubah tau gak sama Opi? Kadang dia baik, kadang dia jahat. Gue curiga nih.
Pasti dia punya kepribadian ganda. Ya kan? Eh! Eh, Grandot! Gua ngomong sama lo! Woi! Paranoid lu. Ini, lu pikir gua dukun apa? Itu paranormal, goblok. Eh. Gua terpaksa bawa anak tuyul ini balik ke rumah. Tapi begitu gua dapetin semua hartanya si Mary, dia bakalan gua tendang jauh.
Jauh. Ya ampun, Pi, kamu panas sekali loh. Ke dokter ya? Nggak usah, Tante, nggak apa-apa. Bentar lagi juga panasnya turun kok. Opi udah nggak apa-apa, Opi udah baikan. Gitu ya? Ya udah. Yang penting kamu sekarang udah mau pulang sama Tante.